Gue mau dimutilasi.
Yang Barbie sadis amat.
Nanti kalau jadi kawin kayak gini kan?
Maaf ya, Yang, salah.
Tapi yang bener tuh yang ini.
Yayang Barbie mau ngerubah Abang Ramzi jadi primadona.
Pong, sebenernya gue mau diapain sih, Pong?
Lo bawa gue ke dokter hewan begini.
Kalau lu di make up jadi cewek,
Lu bakal diterima kerja sama bokap gue.
Ada pegawai baru yang mau ketemu sama Tuan.
Pokoknya mantep deh.
Pasti suka, Babe.
Ya udah, cepet dia suruh ke belakang lagi.
Selamat siang, Bapak.
Saya mendapatkan informasi dari anak Bapak Hipong kalau Bapak.
Ipong memang anak yang berbakti.
Maaf Pak, kalau boleh saya tahu Ipong cerita apa ya?
Sangat memikat hati.
Saya jadi malu. Bapak baru pernah melihat saya.
Bapak langsung memuji diri saya.
Kamu pas seperti selera saya.
Kok kita jadi ngelantur bicaranya?
Maksud kedatangan saya ke sini.
Saya ingin sekali melamar menjadi sekretaris baru Bapak.
Itu juga kalau Bapak terima.
Saya memang sedang mencari.
Sekretaris yang secuantik dan seseksi kamu.
Dan alhamdulillah saya banyak sekali keterampilan.
Saya bisa mengetik 10 jari.
Dan alhamdulillah saya bisa bernyanyi, Pak.
Terima kasih, Pak.
Maklum ya Pak, perempuan kebutuhan banyak.
Saya digaji berapa ya, Pak, sebulan?
Kamu akan saya gaji.
Bikin dikit dong, Pak. 555.
Bener-bener dikit, Pak.
Ya sutra deh.
Dengan sangat terpaksa saya terima.
Menjadi sekretaris Bapak dengan gaji Rp10.555.000.
Maaf Pak, jangan dipotong pajak.
Kamu dari mana sih?
Udah nungguin.
nih langsung aja ya
Mulu sih. Ah, ini orang lagi si Kerdil.
Pangeran, apa acara kita malam ini?
Tiga.
Mau ke mana, Nona?
Aduh.
Lucu banget.
Heh, maaf, maaf. Suara Vespa aku yang berisik.
Lagi ngapain sih? Kangen nih, pengen ketemu.
Tapi kenapa nelfonnya jam segini?
Kalau ketahuan mami sama papi gimana nih?
Aku lagi ada di rumah.
Itu suruh nemenin Saiful nonton.
Ih, freak banget deh.
Masa aku disuruh nonton film-film Korea, telenovela, pokoknya mendayu-dayu gitu deh.
Itu kan bukan film kamu banget.
Kamu biasa nonton sama aku kan film-film horor, film-film action yang tegang gitu.
Nonton-nonton film kayak begitu, pasti kamu sedih bete.
Ya kan kamu tahu sendiri ya.
Aku kan hobi sekali nonton film India.
Lebih gimana gitu.
Sama kali sayang, sedih-sedih begitu.
Bedanya di mana?
Coba Korea sama India, kan negaranya beda.
Kalau kamu terbang beda berapa jam?
Ya kalau ngomongin kayak begitu emang jauh, emang beda.
Kan, makanya kalau ngomong dipikir dulu.
Ya udah deh, nggak usah ngomongin jarak ah.
Kayak guru geografi ya.
Sayang, aku pengen ketemu nih. Ada yang pengen disampaikan sama kamu.
Yaudah deh, kalau kamu udah minta aku mau ngapain lagi?
Udah, emang kamu sekarang di mana?
Ya di tempat biasa dong sayang.
Oh, yaudah deh kalau gitu aku cepet-cepetan deh minta izin deh.
Sampai ketemu ya.
Gue di mana sekarang? Gue main berhenti tengah jalanan nih.